Koma di rumah sakit. Dia sedang mempertaruhkan nyawanya.
Hidup dan mati. Kamu bukannya mendoakan malah menjelek.
Kesempatan aku untuk nikah sama Edo. Kamu doakan mama kamu cepat sadar ya.
Kalau mama kamu udah sadar.
Kita bisa mencarikan nama buat kamu.
Nama yang paling bagus untuk anak yang kuat dan luar biasa seperti kamu.
Sampai segitunya ngeliatin anak itu.
Padahal kan bukan anak kamu.
Ngapain kamu di sini?
Ya mau lihat anaknya Kamila lah.
Dilihat dari sini.
Walaupun itu anak laki-laki.
Tapi nggak ada mirip-miripnya ya sama kamu.
Kamu kalau ngomong jangan sembarangan.
Fadil, aku tuh nggak sok tahu.
Tapi aku benar-benar tahu.
Anak itu bukan anak kamu, kan?
kok masih kaget kayak gitu

Aku tuh tahu udah dari dulu lagi.
Cuma sayangnya aku nggak punya bukti aja.
Dan kalau sekarang?
Aku punya bukti.
Karena aku udah menemukan hasil tes DNA itu.
Nggak percaya ya?
Aku sudah menemukan hasil tes DNA kamu dan Kamila.
Dan di dalam surat itu menyatakan bahwa
Anak yang Kamila kandung itu bukan anak kamu.
Kalau memang kamu punya bukti.
Aku tuh memang udah baca.
Di situ tertulis bahwa kamu itu bukan ayah biologis.
Dari bayi yang Kamila kandung.
Ya, tapi kamu beruntung.
Karena Tante Ambar sudah merobek surat itu.
Jadi aku nggak punya bukti.
Kalau kamu nggak punya bukti.
Ngapain kamu ke sini?
Ya, aku cuma mau ngobrol aja sama kamu.
Aku bingung deh sama kamu.
Seorang anak teladan.
Anak kebanggaan orang tuanya.
Bisa menyembunyikan kebohongan seperti ini.
Dan membela perempuan murahan seperti Kamila.
Jaga mulut kamu, Ndi.
Loh, aku bener kan?
Fadil, kamu tuh gak seharusnya ikut-ikutan Kamila.
Keluarga kamu udah membesarkan kamu.
Udah mendidik kamu secara baik-baik.
Apa jadinya kalau mereka tahu?
Perempuan yang selama ini mereka puja-puja.
Melahirkan anak yang bukan anak kamu.
Apa pun yang tertulis di kertas itu.
Anak ini adalah anak.
Aku nggak mau ribut sama kamu, Di.
Lebih baik kamu pulang.
Aku memang gak punya bukti ya.
Suatu saat semuanya pasti akan terbongkar.
Karena Tuhan Maha Tahu dan Tuhan Maha Adil.